BMKG memprediksi fenomena super blood moon atau gerhana bulan total akan terjadi pada hari ini, 26 Mei 2021.
Yang bertepatan dengan Hari Raya Waisak.
Fenomena gerhana bulan merupakan salah satu akibat dinamisnya pergerakan posisi matahari, bumi, dan bulan.
Sementara gerhana bulan total terjadi ketika posisi matahari, bumi, dan bulan sejajar.
Bulan pun akan tampak berwarna merah atau blood moon.
Dalam laman resmi BMKG, gerhana bulan total ini dapat disaksikan jika kondisi cuaca cerah berawan.
Dan aman dilihat oleh masyarakat dengan mata telanjang tanpa harus menggunakan kacamata khusus gerhana.
Peristiwa langka ini dapat disaksikan di seluruh wilayah Indonesia, kecuali di sebagian Riau bagian utara, Sumatera Barat, Sumatera Utara, dan Aceh.
Puncak gerhana akan terjadi pada pukul 18.09 hingga 18.
Waktu Indonesia Barat.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika pun mengimbau masyarakat di wilayah pesisir untuk waspada.
Karena diprediksi akan terjadi banjirop.
BMKG menjelaskan posisi bulan, bumi, dan matahari yang sejajar dapat mengakibatkan gaya tarik lebih tinggi terhadap air laut.
Sehingga pasang air laut tersebut dapat menyebabkan
Banjirop dapat menyebabkan jalanan menjadi licin dan air laut yang bersifat korosif.
Berbahaya bagi kendaraan yang melintas.
Meski demikian, proses banjir tersebut tidak berlangsung lama dan berbeda-beda di setiap daerah.
Menurut Hendra Suwarta, Kepala Bidang Geofisika Potensial dan Tanda Waktu BMKG,
Penambahan ketinggian air diprediksi tidak terlalu signifikan.
Yakni sekitar 10 hingga 20 cm.
Adalah yang terutama di pinggir pantai.
Jadi perlu adanya gelombang, adanya pasang.
Pasang yang lebih tinggi.
Massa yang lebih tinggi dari biasanya.
BMKG juga menyampaikan jika fenomena gerhana bulan total ini akan terjadi lagi di tahun 2033 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.